Jadi lo tuh menempuh pendidikan S1 di UNJ.
Beb, jadi lo tau gak sih konsekuensi jadi guru tuh gajinya nggak gede?
Oh halo PNS, PNS di mana? Pemprov, wah gede.
Itu tuh gede TKD buat orang-orang yang bukan guru.
Jadi segitu timpangnya gaji guru.
Jadi kayak gue nih misalnya lulus sama-sama CPNS, lulus CPNS.
Sama temen yang nggak bukan guru gitu ya.
Gajinya bisa jauh banget, nggak ada setengahnya gitu.
Oke lah, gue kenapa sih lo nggak memilih tempat yang menurut gue lebih proper?
Misalnya dengan kapasitas lo sebagai, tapi dia PGSD sih.
Tapi kan lu bisa, maksudnya lebih Level up, level up lah. Bukan PNS gitu maksudnya.
SMP atau SMA? Kenapa harus PGSD gitu?
Kenapa dulunya PGSD? Harus SD? Iya, ha, ha. Ya.
Enggak ada, enggak ada.
Tapi nggak ada PGSMP dan PGSMA.
Jadi adanya pendidikan biologi, pendidikan sosiologi, pendidikan fisika.
Kalau PGSD kita tuh belajar semua mata pelajaran.
Wali kelas yang ngajar dulu satu orang atau banyak waktu SD?
Jadi alasan lo tadi kenapa harus PGSD?
Karena SD itu jenjang yang paling lama.
Itu transisi dari anak usia dini sebelum dia nanti ke jenjang SMP, SMA.
Jadi dalam 6 tahun itu fondasinya perlu kuat.
Bukan cuma kognitif tapi juga emosi tadi.
Mesti tangguh gitu ya untuk menghadapi berbagai persoalan nantinya di level SMP dan SMA.
Come on, ini banyak banget anak SD ya di dunia ini gitu.
Terus what do you expect dari apa yang lo lakuin bakal berimpact pada satu hal yang banyak gitu, menurut lo?
Ketika lu masih jadi, sorry ya, masih jadi guru di salah satu sekolah aja gitu.
Iya, pokoknya intinya gue sih selalu percaya ya.
Kalau kita ngasih pendidikan yang berarti, itu tuh akan diingat sama dia.
Dan kita kan pengennya generasi kita nih bakal menciptakan budaya baru kan.
Ya walaupun cuma segelintir orang, 30 anak, 30 anak, 30 anak.
Tapi kalau nanti terus dia yang inget ini, nyebarin ke semuanya, ya itu pasti akan jadi satu.
Lo nggak iri ya teman-teman lo kerja di startup gitu, kerja di media kayak gue? Impact.
Tadi kan gue bilang jadi guru nih kalau buat gue pribadi, mungkin ada teman-teman yang udah jadi cita-cita gitu.
Sesuatu yang perlu gue jalanin dulu aja.